Kita udah sampai ya.
Gue sampai gak sadar udah sampai.
Ada deh. Ih,
Ya udah lihat-lihat aja.
Gue mau pegang terus gue buka mau lihat.
Lu tau gak ini apa?
Bahaya apanya nggak ada.
Ini bahaya banget buat lo.
Lu mau buka?
Langsung jatuh cinta.
Enggak, gue juga.
Bercanda kali ini juga bukan pelet.
gak pernah serius
Gue kan udah bilang.
Ya bercanda dikit.
Biar hidup kita tuh gak boring.
Gak gitu-gitu aja.
Ini bener gak nih?
Tau gak kenapa gue bawain kembang api?
Rel.
boleh ngobrol sebentar
Salah, Pak.
Gue sadar kok.
Karena dia udah keterlaluan banget.
Apa itu artinya?
Nama Aldino mulai terhapus dari hati lo.
Pak, gue berharap nama Aldino bisa dihapus ya dari hati lo.
Biar gue bisa masuk dan gue akan tepatin janji buat lo.
Kayaknya kalau sekarang ini gue belum bisa nerima siapa pun dia di hati gue.
Dan ketika lo bisa nerima hati yang lain.
Itu otomatis nama Aldino bakalan terhapus dari hati lo.
Mencintai orang yang gak cinta sama kita.
Itu sama aja kayak nyimpen penyakit.
Dan belajar mencintai orang lain.
Itu sama aja kayak obatnya.
Pasti masih shock banget sama kejadian yang tadi.
Sepanjang jalan dia cuma diam aja.
Kita udah sampai ya.
Gue sampai gak sadar udah sampai.
Ya udah kalau gitu kamu langsung istirahat aja ya.
Kalau kamu susah tidur.
Katanya minum susu itu bisa bikin kamu tidur nyenyak.
Kita masuk dulu ya.
Malah jadi infeksi.
Aku obatin di rumah aja sendiri.
Kamu langsung istirahat aja ya.
Jangan, gak apa-apa, gue obatin aja dulu.
Gue juga gak tenang.
Udah kalau gitu.
Ah.
Aku pikir cinta kamu ke aku benar-benar tulus, Ra.
Tapi aku salah.
Kamu lebih milih Vero daripada aku.
Daripada harus panas-panasan hujan-hujanan naik motor sama aku.
Lagi. Bodoh banget sih gue.
Rara pasti marah banget sama gue.
Dan hubungan gue.
Hubungan gue sama Rara.
Pasti udah gak ada harapan lagi.
Kenapa Davin? Kenapa lu bego banget sih?
Mau gak?
Ya udah sih gak usah ngegas.
Nih, kalau nggak dua-duanya dulu deh lu pegang.
Lo tau gak sih kalau main kembang api ujungnya terus dibengkokin.
Nggak tahu, kata nyokap gue biar nggak kena kita, biar nggak luka.
Biar gampang digenggam.
Tapi lebih gampang lagi genggam tangan gue sih.
Udah dingin nih.
Belum botol kecap, sabar dulu kalau ngidupin ini emang lama.
Lagi satu, lagi satu.
Ya udah ini kan tinggal diginiin.
Susah tau kalau kayak gitu.
Mau lagi, kurang.
Anak kecil ya.
Kok malah duduk?
Gue tiga malah.
Lu kalau kayak gini tuh harus happy tau.
Udah mau mati.
Habisnya.
Masa lo takut sama ini?
Lu mainnya hati-hati dong.
Ya bukan, itu jangan kena muka.
Ntar muka gue gak ganteng.
Ini kan ini tuh gak bakal panas botol kecap.
Botol kecap kenapa duduk?
Kayak patung kok gak aneh.
Nyebelin banget, cepetan.
Keburu mati atuh.